Berkaca dari kejadian sebelumnya terkait adanya aksi pelemparan terhadap bus timnas Thailand.
Polisi telah menyediakan kendaraan taktis untuk pengamanan jelang pertandingan semifinal antara Indonesia melawan Vietnam.
Polisi mengaku tak segan-segan menindak tegas siapa pun yang mengganggu jalannya event pertandingan.
Hampir 4.000 personel gabungan TNI, Polri, dan Pemprov DKI Jakarta disiapkan.
guna memastikan kesiapan petugas pengamanan. Pernah terjadi, tidak boleh terjadi lagi, dan kita siapkan personil yang cukup. Siapa pun yang coba-coba mengganggu event Piala AFF, kami tidak segan untuk menindak tegas siapa pun itu.
Sebelumnya, pelatih timnas Vietnam Park Hang-seo mengkhawatirkan keamanan timnya.
Park Hang Seo mengatakan.
Ia tidak ingin apa yang dialami.
Timnas Thailand dialami juga oleh timnya.
Park menyindir Indonesia yang akan menggelar Piala Dunia U20 bulan Mei nanti.
Tuan rumah Piala Dunia U20 seharusnya mampu menerapkan
Protokol keamanan yang memadai bagi tim tamu.
Liputan CNN Indonesia.